Pasangan mahasiswa berinisial AP 19 tahun dan HS 21 tahun.
Yang saat ini sedang ditahan karena melakukan tindakan aborsi.
Melangsungkan pernikahan di Musola Polres Kota Mataram Kamis siang.
Keduanya tetap mendapatkan pengawalan anggota kepolisian.
Berpakaian preman dan berseragam.
Tidak ada tamu undangan yang hadir kecuali pihak keluarga dari kedua mempelai.
Pelaksanaan ijab kabul berjalan singkat dengan mahar seperangkat alat sholat.
Mungkin ini ujian bagi kami berdua.
Nanti ke depannya biar lebih baik lagi ya. Kami berusaha untuk.
Kedua mahasiswa itu ditangkap aparat Polres Kota Mataram.
Karena terbukti melakukan tindakan aborsi pertengahan Desember lalu.
Mereka diancam hukuman 12 tahun penjara.
Tersangka AP dan HS memang ditetapkan sebagai tersangka.
Dalam perkara tindak pidana.
Polisi di Polresta Mataram.
Kemudian kami pun dari penyidik mengakomodir dari permintaan dari keluarga.
Untuk melakukan pernikahan.
Namun pernikahan tersebut tidak menghalangi proses penyidikan.
Usai melakukan foto dan penyerahan mahar,
Kedua mempelai dengan pengawalan aparat kepolisian.
Kembali dibawa ke ruang tahanan Mapolresta Mataram.
Lalu Rahmat Juniadi, Mataram, NTB.